Mau ngeliatin my kambing ah.
Udah dikasih makan belum ya sama anak-anak?
Ih, ditaruh di mana ya?
Oh, aduh, aku nggak jadi mandi syusyu dong.
Aduh, kalian bawa ke mana sih tuh kambing?
Kulit putih kinclong untuk kecantikan paripurna.
Dari Messi si Jendes paling cantik.
Cakep tuh, cakep.
Bener-bener cakep.
Eh, Bu Messi, kalau dari pabriknya udah buluk mah.
Mau direndam susu 7 hari 7 malam ya tetap buluk.
Aduh, Bu Ranti menyambar aja ki bajai.
Bajaj masa kini.
Situ kan sirikan, sirikan sama kecantikan aku.
Saya mah gak mau sirik sama orang yang kulitnya reparasian.
Di sini semua warga udah tahu.
Janda yang paling bahaya dan padat itu cuman Bu Ranti.
Saya mau ke pasar dulu.
Biasa orang kaya mau ngeborong isi pasar.
mari bu luk
Bilang aja dia itu emang sirbay.
Ya udah langsung bawa ke rumah ya.
Bengong aja lo.
Nih, lo anterin kambing-kambingnya Bu Messi ya.
Buat Ibu Messi.
ya siapa lagi cuman lima ekor aja bukan kambingnya bu messi ya
Lima ekor aja kagak mampu apa?
Bawanya gimana, Bang?
Lu gendong atuh-atuh.
Ya udah, makasih ya Pak Ganam ya.
Loh, nggak bisa m banking ya?
Jadi totalnya 5 kali 2 juta ya.
Hitungan diri dah. 10 juta.
Nah, nih, pegang semuanya.
Jangan lupa mandi.
Nih makan, tuh kan udah makan kamu.
Lucu ya kambingnya, Zara. Iya, Dam. Makanya lahap kayak kamu.
Serigala.
Adam.
Kita mencar. Kamu.
Ke sana, aku ke situ.
Aduh.
Gimana nih? Ada angkot.
Jangan makan Adam.
Aku
gimana kita mencet
kamu kesana aku kesitu
jangan makan adam
Kampung makin nggak aman nih sekarang-sekarang ini.
Adam, kenapa sih, Dam?
Tadi Adam pengen ditangkap sama manusia.
Pak RT tuh nggak takut.
Ya udah, tenang aja.
Nanti Pak RT urus semuanya.
Yang penting aman ya.
Bener ya Pak RT?
Udah percaya sama Pak RT.
Waalaikumsalam.
Lo.
Ini anak perut semua lagi.
Ada manusia serigala ngamuk.
Eh, lawan aku.
Mau ngeliatin my kambing ah. Udah dikasih makan belum ya sama anak-anak?
Ih, ditaruh di mana ya?
Ah, aduh, aku nggak jadi mandi syusyu dong.
Aduh, kalian bawa ke mana sih itu kambing?
Ih, Zara, ada.
Kamu bukan tadi yang nganterin kambing-kambing saya kan ke rumah?
Lah emang iya, emang ada apa lagi, Bu?
Mana saya tahu, Bu. Tadi kan udah saya iketin semua di situ tuh.
Oh, aku tahu. Pasti kamu mau ngambil kambing aku, terus kamu mau bikin sate kan?
Udah, nggak usah bohong.
Waduh, Bu Messi jangan sembarangan nuduh deh kalau nggak ada bukti. Bener, saya sumpah deh nggak ngambil.
Lewat doang kan?
Pak RT jenderal di kampung sini.
Emang Bu Messi lagi mau hajatan?
Ih, aduh Pak RT, saya mau ceritainnya gimana, takut dibilang sombong.
Masalahnya ini kambing.
Itu untuk ternak.
Ya, nanti susunya saya jadikan bahan untuk mandi saya supaya kulit saya glowing bersinar.
Ya terus saya mesti gimana?
Ya pokoknya Pak RT itu nyari kambing saya sampai apa?
Karena kalau enggak, saya itu akan menuntut Pak RT untuk membiayai biaya salon saya selama seumur hidup.